Gunung Merapi di Jawa Tengah erupsi pada Sabtu kemarin.
Saat erupsi, Gunung Merapi mengeluarkan awan panas mencapai radius 7 km.
Imbasnya, sejumlah titik daerah di Jawa Tengah diguyur hujan abu tebal.
Untuk membahas yang lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Dengan Kepala PVMBG Badan Geologi Kementerian ESDM Hendra Gunawan.
Selamat sore Pak Hendra.
Pak Hendra, dari catatan PVMBG, bagaimana status aktivitas Gunung Merapi sampai sore ini, Pak?
Sampai sore ini seperti kita ketahui kemarin.
Pasca awan panas pukul 12 lewat 12 kemarin.
Berlangsung sampai saat ini masih terjadi awan panas saja.
Jarak luncurnya tidak mencapai 4 km seperti kemarin.
Maksimal masih 2 km, 2,5 km ke arah barat daya.
Oke, artinya jarak luncurnya sudah mulai berkurang begitu ya Pak Hendra ya dibandingkan kemarin.
Tapi gunungnya masih tetap aktif ya.
Masih tetap tinggi aktivitasnya, jadi warga agar tetap waspada dan mengikuti rekomendasi ya.
Oke, intensitas guguran awan panas ini terlihat berkurang sejak kapan, Pak?
Ya, kemarin kan sampai pagi itu kemarin hari ini 41 ya. Pukul 6 sampai pukul 12 ini sudah 6 kali.
Ya, memang ini dalam fase aktif ya, makanya dalam status level 3 atau level siaga.
Oke, Pak Hendra, dari analisis PVMBG Anda katakan ini adalah erupsi Merapi yang paling menonjol dalam 2 tahun terakhir.
Mengapa begitu, Pak?
Ya, sebetulnya kalau kita mengacu pada data-data.
Sejak 5 November 2020 itu menjadi status siaga sebetulnya sudah tinggi ya aktivitasnya.
Hanya manifestasi yang dikeluarkan itu.
Memang tidak setiap aktif gunung itu keluar erupsi.
Nah, itu makanya ada analoginya ada seperti akumulasi tekanan lah.
Ini kita mencatat dari data-data kami itu sebetulnya.
Desember tahun 2022 itu sudah mulai lihat perubahan tekanan di gunung itu.
Jadi tidak heran kalau sekarang terjadi erupsi.
Oke, kalau yang erupsi sekarang ini pemicunya apa, Pak?
Ya memang ada.
Ya, sejak 5 November 2020 itu kan sudah tinggi tuh kegiatannya.
Hanya saat-saat tertentu, yaitu bila terjadi akumulasi tekanan yang bisa memicu terjadi erupsi seperti kemarin.
Oke, Pak Hendra, di media sosial kita lihat beredar aktivitas tambang pasir.
Yang masih terjadi di sekitar Gunung Merapi meskipun berstatus siaga 3.
Padahal kan sudah ada himbauan.
Ya, selalu kita himbaukan bahwa agar mengikuti rekomendasi dari PVMBG.
Yaitu jarak aman 7 km ke arah barat daya dan ke arah selatan tenggara.
Km di luar itu silakan masyarakat beraktivitas seperti biasa.
Jadi ini untuk yang aktivitas tambang pasir nggak ada masalah, Pak?
Hal yang kedua, kebetulan sudah ada instansi lain, Mbak, yang mengurusi masalah pertambangan ya di PVMBG.
Oke, himbauan PVMBG kepada masyarakat apa, Pak?
Ya, agar masyarakat tetap tenang, beraktivitas biasa yang di luar radius 7 kilo dan 5 km. Di luar sektor itu silakan beraktivitas.
Namun tetap melakukan kewaspadaan dengan cara mengikuti perkembangan aktivitas dari Gunung Merapi.
Oke baik, tapi kalau misalnya dilihat aktivitasnya sudah mulai berkurang, harapannya ini tidak akan separah.
Ataupun tidak akan erupsi yang
Lebih parah begitu ya Pak ya? Harapannya, tapi ini gunungnya masih aktivitas tinggi, Mbak.
Oke. Gunungnya masih aktivitas tinggi, meskipun intensitasnya sudah berkurang ya.
Oke, terima kasih sekali Kepala PVMBG Badan Geologi Kementerian ESDM Bapak Hendra Gunawan.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini. Sehat selalu.